Bella harus tinggal di sini. Bagaimanapun juga, Bella itu adalah istrinya Reno.
Bella, untuk sementara Mama tinggal di rumah Iko, ya.
Kamu di sini dulu ya, Nak. Kamu tenang aja.
Nanti Mama main-main ke sini ya.
Anak lucu banget.
Papa.
Sifu punya tante baru loh.
Iya, Pa. Nenek Centengnya jahat, suka main mama. Papa tinggal sama aku ya.
Jangan tunggu Mama Maret.
Es krim sama papa ya.
Makan bareng sama Syifa.
Ini, Bu, berkasnya.

Ini berkas soal Reno dan operasi ginjalnya.
Aku mau tahu kenapa ini bisa terjadi.
Selamat siang, Pak Reno.
Ziko, kok sampai ke rumah ada apa?
Iya, ini ada beberapa berkas yang harus ditandatangani, Pak.
Ayo.
Reno.
Baik-baik aja.
Iya, soalnya Bapak terlihat.
Iya, Kak, ada apa?
Kamu udah guna-guna Reno kan?
Kamu udah bikin Reno berani ngebahayain dirinya.
Demi ngasih ginjalnya buat kamu.
Ada apa ini?
Kamu tuh udah diguna-guna sama dia.
Kak Fani percaya sama begituan?
Kalau dari gerak-geriknya?
Dan dari kamu nurut.
Tapi Bella nggak pernah minta.
Bahkan pada awalnya pun.
Bella nggak pernah tahu.
Kalau Pak Reno sudah mendonorkan ginjalnya.
Jadi ibunya tinggal di sini.
Kakaknya kerja sama kamu.
Dan kamu kasih ginjal buat istri kamu.
Kamu tuh kenapa sih?
Kak Fani, Kak Fani.
Kak Fani tenang.
Nanti aku jelasin semuanya.
Kamu pikir Reno tuh hidup sendirian?
Biar kamu bisa kuasain semuanya.
Reno gak sendiri.
kepala kak fani
kepala kak fani
kepala kak fani
Bella itu nggak suka sama Reno.
Jadi buat apa dia guna-guna Reno?
Kalian semua sama aja.
Kalian cuma mau memeras Reno kan?
Bella nikah sama Reno.
Supaya harta kekayaannya buat Bella semua.
Kalian tuh cuma keluarga miskin yang mau mendadak kaya.
Kak Fani, cukup.
Sekarang Kak Fani ikut aku.
Kayaknya Mama nggak mungkin lagi tinggal di sini.
Mama tinggal sama Iko aja ya.
Nggak mungkin lagi keadaannya.
Kamu lihat sendiri kan?
Bagaimana tadi kakaknya Rena.
Sekarang ini untuk sementara waktu Mama tinggal di rumahnya.
Mama pasti akan.
Sering-sering main ke sini, ya.
Kak, apaan sih?
Aku donorin ginjal aku ke Bella.
Kakak udah gak mau dengerin semuanya.
Kamu itu lagi dibutain cinta sama dia.
Kamu tuh cuma dimanfaatin.
Sekarang kakak minta.
Maksud kakak aku ceraiin Bella gitu?
Aku cinta dia, Kak.
Aku sangat mencintai Bella.
Kakak tahu kamu sangat cinta sama dia.
Tapi kakak juga tahu.
Karena kakak denger pembicaraan kamu kemarin.
Kalau Bella tuh gak cinta sama kamu.
Kamu cuma dimanfaatin.
Anggap aja aku suka dimanfaatin.
Kamu nggak salah.
Ini semua bukan kesalahan kamu.
Kakak tuh sebenarnya khawatir sama kamu.
Kalau kamu masih tinggal di sini.
Kamu tinggal sama dia.
Kakak takut kenapa-kenapa sama kamu deh.
Tinggal di rumah kakak aja ya.
Bella harus tinggal di sini.
Bella itu adalah istri.
Mama tinggal di rumah Iko.
Kamu di sini dulu ya, Nak.
Kamu tenang aja.
Nanti Mama main-main ke sini ya.
Kamu jaga baik-baik diri kamu ya.
Aku gak akan biarin kamu seperti itu terus, Reno.
Aku akan bikin mereka pergi dari kehidupan kamu dengan segala cara.
Meskipun aku harus pakai cara licik.
Aku akan melakukannya.
Kamu benar-benar memalukan.
Seharusnya jadi laki.
Laki-laki itu jangan mau dimanfaatin sama perempuan.
Itu pasti mantan suaminya Bella.
Kak Iko sama ibu mau ke mana?
Kami mau pulang ke rumah.
Gue mau bawa ibu gue untuk tinggal lagi sama gue di rumah.
Yaudah kalau gitu aku antar ya.
Kenapa Bella kelihatan sedih gitu?
Sepertinya ada masalah.
Mudah-mudahan dia baik-baik aja.
Kak Fani udah kelewatan.
Reno, kamu itu gak tahu apa-apa.
Kamu itu lagi dimanfaatin sama mereka.
Demi keuntungan mereka.
Pokoknya sekarang seisi rumah ini kakak yang urus.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana?
Alika sama Kenzo udah pulang.
Kita makan siang.
Kita masuk aja ya.
Tante Fani kenapa marahin Mama Bella sih?
Bella itu bukan mama kalian.
Dia itu mamanya Syifa dan Dava.
Jadi mulai sekarang kalian berdua harus dengerin kata tante.

Kok tiba-tiba mau pindah ke rumahnya Kak Iko?
Ya, karena sekarang kan di rumah Reno ada kakaknya Reno.
Jadi terpaksa saya tinggal sama Iko.
Aku yakin gak sesederhana itu kejadiannya.
Karena aku lihat Bella begitu sedih.
Pasti ada sesuatu.
Tiba-tiba dia tahu kalau adiknya memberikan ginjalnya untuk orang.
Lain. Lama-lama dia akan percaya sama kamu.